Ini kehamilan pertama saya.
Jujur saya deg-degan.
Gak usah khawatir, Mbak.
To become a mother is.
We all need process untuk menjadi seorang ibu.
Gak ada yang lebih pintar pastinya.
Saya juga awalnya kayak gitu kok.
Oh, by the way, ini putra pertama saya.
Lagi sakit dia.
Makanya agak rewel.
Cepat sembuh ya. Terima kasih.
Eh, itu di perutnya Tante Sofia.
Ini udah dekat.
Oh iya, tapi kita mau mampir ke Himalaya Store dulu.
Di Jalan Patimura tau nggak?
Mbak Catherine mau beli perlengkapan naik gunung?
Emang mau ke mana, Pak?
Oh, enggak kok.
Kayaknya bagusnya papa ke kamar Nino deh.
Mungkin dia kan butuh bantuan kalau keluar kamar ya.
papa bantu ya nung
Aku bisa sendiri, Pak.
aku udah bisa jalan pak
Banget ya sayang ya.
Kemarin aku menemukan foto ini di gudang.
Aku mau kirim ke Andin jadi lupa, kirim sekarang.
Cantik sekali sini cucu oma.
Lihat Nindin anak kamu.
Sarapan.
Aku dandan mau ketemu papa.
Ngelihat anaknya cantik begini.
Dandan buat jemput papanya.
Papa temukan foto ini di gudang.
Foto saat kamu masih di perut mama.
Mama ingat Mama pernah ketemu dan kenalan dengan perempuan cantik ini.
Waktu itu Mama sedang menemani almarhum Papa yang ada meeting di Bogor.
Kami ajak Al juga.
Dia masih sangat kecil.
Saat papa meeting, Al terkena diare. Jatuh lagi.
Jadi mama harus bawa ke rumah sakit terdekat di sana.
Terima kasih, Mbak.
Sudah berapa bulan, Mbak, kandungannya?
Jalan 40 minggu, Mbak.
Semoga bayinya sehat dan lahir sempurna ya.
Amin, terima kasih.
Ini kehamilan pertama saya.

Gak usah khawatir, Mbak.
To become a mother is apa ya? We all need process untuk menjadi seorang ibu.
Gak ada yang lebih pintar pastinya.
Saya juga awalnya kayak gitu.
Oh, by the way, ini putra pertama saya, Aldebaran.
Kamu ganteng banget.
Lagi sakit dia, makanya agak rewel.
Cepat sembuh ya.
Eh, itu di perutnya Tante Sofia ada adik bayi.
Hey, semoga sehat ya adik bayinya ya.
Lagi sakit ya.
Lama banget sih di toilet.
Aduh, maaf, Kak.
Tadi mulus banget soalnya.
Ini adik saya, Mbak.
Mbak rumahnya di mana?
Saya rumahnya di dekat sini, barangkali mau mampir.
Oh, I would love to, tapi sayangnya saya tinggal di Jakarta.
Saya di sini sedang menemani suami yang sedang tugas.
Oh, by the way, kita bisa tukeran nomor telepon atau saya kasih kartu nama saya aja ya.
Ini rumah ya, nomor telepon rumah saya.
Ya. Oke, kalau gitu saya duluan ya. Iya.
Oke, sampai ketemu lagi.
Ya, cepat sembuh ya.
Iya benar, Ma, itu mama aku.
Jadi sebenarnya kamu sama Al tuh udah pernah kenalan.
Waktu kamu masih di perut dan Al waktu masih jadi cute little boy.
Berarti mama sama mama aku pernah kontek-kontekan dong?
Kita lumayan sering berhubungan.
Mama telepon Sofia buat nanya resep masakan.
Mama kamu tuh pinter masak loh.

mama coba telepon rumahnya
enggak ada yang nge